Wanita korban mutilasi di Cikupa, Tangerang, Banten menginginkan agar pelaku pembunuh Nur Atika
Itu bisa dihukum seberat-beratnya, maksudnya hukuman mati.
Ya, keluarga juga sudah menyiapkan makam Nur meski belum ada kepastian.
Kapan jenazahnya akan diserahkan oleh pihak kepolisian?
Meski jenazah Nur Atikah belum bisa dibawa pulang,
Pihak keluarga sudah menyiapkan makam korban di pemakaman umum setempat.
Yang berjarak 500 meter dari rumah korban.
Tempat tersebut merupakan makam keluarga besar korban.
Rencananya Nur akan dimakamkan di antara makam nenek dan kakeknya.
Kabar terakhir yang diterima keluarga, polisi masih menuntaskan uji DNA.
Dan mencari potongan tubuh Nur yang masih hilang.
Sementara itu, keluarga juga terus memantau perkembangan kasus ini melalui berita di media.
Keluarga senang karena suami Sri Nur, Agus, sudah ditangkap.
Jika terbukti Agus adalah pembunuh Nur, keluarga meminta Agus dihukum setimpal.
Si pelaku itu dihukum mati lagi, Pak.
Biar dia merasakan apa yang dirasakan saat ini sama keluarga kami.
Hingga Jumat siang, rumah keluarga Nur di Kampung Waruhasem,
Desa Kadujajar, Kecamatan Malimping, Lebak, Banten.
Terus dikunjungi pelayat yang memberikan ucapan bela sungkawa dan doa bagi korban.
Adi Mazda, Lebak.
Istri Kusmayadi alias Agus terduga pelaku mutilasi.
Merasa lega suaminya sudah berhasil ditangkap.
Iya, Tuti Agustina dan keluarganya juga berharap Agus dihukum sesuai perbuatannya.
Setelah suaminya tertangkap, Tuti berencana akan mengajukan cerai kepada Agus.
Meski demikian, Tuti tetap berencana akan menjenguk Agus.
Karena pria tersebut masih menjadi suami sahnya.
Sementara itu pihak keluarga Tuti di Bogor, Jawa Barat berharap kasus ini agar cepat selesai.
nggak percaya kalau tak ada
baik orangnya nggak kasar
Suka kasih nafkah.
Cuman istilahnya kalau ini nggak rutin.
Sementara itu polisi masih terus mencari potongan tubuh wanita korban mutilasi.
Yang belum ditemukan di sungai kawasan Cikupa, Tangerang, Banten, Kamis kemarin.
Pencarian ini dilakukan.
Berdasarkan keterangan dari saksi kunci yang membantu tersangka membuang potongan jasad Nur Atika.
Tim Gegana yang diterjunkan menggunakan alat penyelam untuk menemukan potongan tubuh Nur Atika.
Rencananya ini pencarian potongan tubuh korban akan terus dilakukan di sepanjang Sungai Suryatoto.
Hingga ke perbatasan Cikande, Serang, Banten.